Dari semifinal playoff IBL 2016, Pelita Jaya Jakarta memastikan diri ke final IBL.
Setelah kembali menang di pertandingan kedua melawan Aspac di Jakarta.
Pelita Jaya melaju ke final setelah berusaha payah menaklukkan Aspak dengan kedudukan 50.
Di kuarter pertama, permainan sedikit alot, angka pun sedikit tercipta.
Kuarter ini berakhir dengan kedudukan 10.
Setelah itu pertandingan mulai memanas.
Kejar mengejar angka terus terjadi.
Aspak bermain dengan mengandalkan Andakara Prastawa.
Pemain dengan nomor punggung 15 ini terus mencetak angka dengan berlari melewati satu persatu pemain Pelita.
Akan tetapi Pelita tidak mau kalah.
Melalui kerja sama tim, para pemain mencetak angka dengan teknik mengumpan dan serangan balik.
Hingga kuarter ketiga berakhir, tim asuhan Benjamin Alfarezi.
Menit awal kuarter keempat, Aspac mulai mengancam.
Masih dengan Andakara, tim ini bangkit dan membalikan keadaan.
Keunggulan Aspak tetap tak bisa bertahan lama.
Kekompakan tim Pelita yang terus terjaga kembali menjaga keunggulan.
Pertandingan sempat menegang setelah kedudukan menjadi sama 58-58.

Kapten Pelita Purwanto Kelly menjadi pahlawan dengan mencetak 2 poin.
Pertandingan berakhir, Pelita Jaya Jakarta menang dan menuju final dengan skor 15.
Laga tak kalah seru juga tersaji saat tim asal Surabaya CLS Knights melawan tuan rumah Satria Muda Pertamina.
Sejak kuarter pertama hingga ketiga, Satria Muda jauh tertinggal.
Lemparan para pemain yang selalu meleset memasuki ring membuat Satria Muda kesulitan mencetak angka.
Kuatnya pertahanan Charles Knights juga menjadi penyebab.
Satria Muda sulit menghasilkan skor.
Satria Muda yang ingin memenangkan pertandingan membuat laga menjadi keras sejak kuarter pertama.
Puncaknya pada kuarter ketiga, pertengkaran tidak bisa dihindari.
Akibatnya pemain Satria Muda Raharjo Riza dan Herman dari CLS Knights dikeluarkan dari pertandingan.
Di kuarter terakhir, Satria Muda bangkit melalui Dika Nia Wisnuarki.
Ketinggalan 15 angka mulai diperkecil.
CLS Knights mulai kehilangan.
Angka dan Satria Muda terus menyerang bertubi-tubi.
Wasit akhirnya harus memberikan babak tambahan karena skor berakhir 6-3.
Charles Knight yang memakai kostum loreng kembali menemukan alur permainan.
Skuad asuhan Wahyu Hidayat Jati ini terus mencetak angka dan berakhir dengan kedudukan 70.
Kemenangan ini membuat Challenge Knights bertemu Pelita Jaya Jakarta di laga final.